Mudahan aja anak yang dalam kandungan ini lahir dengan selamat ya, Bu. Iya, Bang, kita berdoa aja ya. Iya. Bang, makan dulu yuk.

Ke sawah deh. Jadi kalau
Saya lapar, saya pulang aja ya. Baik, Bang. Anak bapak, jangan nakal ya, jangan tendang-tendang perut ibu, kasihan ya.
Dijadikan istri. Ya sudah, cepat kamu berangkat sana.
Bawa beberapa anak buahku untuk mengawal kalian.
Ya sudah cepat. Ya udah. Ayo.